Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini kembali menunjukkan kemarahannya di depan umum.
Sasaran kemarahannya kali ini adalah anak-anak putus sekolah di Surabaya.
Di hadapan anak-anak putus sekolah yang dikumpulkan untuk mendapatkan pengarahan di Gedung Siola Sabtu siang,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini meradang.
Risma jengkel karena satu anak berinisial AD ini beralasan putus sekolah karena malas.
Risma pun menyuruh Ade untuk mencium kaki ibunya.
Risma juga memarahi Ade yang masih berusia pelajar SMP ini agar tidak mengulangi perbuatannya kembali.
Ade mengaku tak ingin bersekolah karena lebih senang bermain-main.
Sontak upaya dari Wali Kota Surabaya ini membuat ibu sang bocah menangis.
Tak hanya kepada Ade, Risma juga memarahi 20 anak putus sekolah lainnya yang dikumpulkan dalam satu ruangan bersama orang tua masing-masing.
Risma ingin mereka kembali mengenyam pendidikan.
Risma pun menanyai satu persatu keinginan mereka.
Wali Kota Risma menawarkan biaya sekolah hingga biaya modal usaha supaya anak-anak ini mempunyai kemauan mendapatkan ilmu di sekolah.
Dari 20 anak-anak yang mendapatkan pengarahan ini, mayoritas mereka berusia 15 hingga 17.
17 tahun. Ya, ini anak-anak ini nggak mau sekolah gitu.
Nah, kan macam-macam alasannya kan.
Ada yang memang nakal, ada yang memang males, ada yang memang mungkin ya dia ngerasa bahwa dia tidak mampu karena.
Tidak bisa bayar sekolah.
Makanya macam-macam treatmentnya memang beda-beda.
Nah, tapi yang paling penting adalah bagaimana mereka bisa mengakses masa depan mereka.
Anak putus sekolah yang diberi pengarahan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini ini merupakan anak-anak yang terjaring razia Dinas Pengendalian Penduduk, Pemberdayaan Perempuan, dan Perlindungan Anak.
Wahyu Pratama, Surabaya.